Satu hari lagi menjelang mudik gesit, persiapan udah 95%. Jadi ada beberapa barang lagi yang perlu.
Saya lengkapin yang saya harus cari, dan tentunya ini harus berkualitas karena ini barang-barang.
Esensial yang saya perlukan untuk liputan mudik saya supaya tetap aman dan juga tentunya nyaman.
Iya nih Kak, kan besok itu aku mau liputan mudik. Nah, tapi cuacanya itu kan cukup panas. Abis
Aku ada yang liputan di indoor, ada yang di outdoor. Jadi mau cari barang-barang supaya
Aku tuh bisa nyaman buat liputan. Boleh kasih rekomendasinya, Kak? Boleh, boleh banget. Kita punya banyak produk, tapi aku akan mulai dari jaket.
Dulu aja. Dari jaket dulu. Oke, pas banget ya aku pegang jaket. Oke. Yang bahannya itu.
Santai gitu. Jadi nggak yang outdoor banget gitu. Oh iya, benar benar benar benar.
Ya. Mau coba dulu mungkin? Boleh ya, kita coba ya. Oh, wah ini cukup ringan juga ya berarti ya? Iya, dia lumayan ringan dan dia itu water repellent, Kak.
Itu aman. Wah, pas banget lagi cuacanya kan lagi nggak nentu ya, kadang panas,
Kadang hujan, gerimis gitu ya. Ini cocok nih buat kakak. Yang
Dan dia ada size-nya juga kok Kak. Dari modelnya juga. Nanti bisa aku ambil. Oh.
Size-size-nya. Ini ada kaca, kalau kamu lihat di kaca gini boleh.
Menarik sih, ada kantongnya. Ada yang polos juga. Ini kayak gini.
Oke, ini kayak menarik nih buat liputan mudik, kayak pas gitu ya buat adventure ceritanya ya.
Bener-bener, karena kita kan di jalan tol, jadi kan kayak
Lucu banget nih, Kak. Bisa bawahannya bisa pakai warna. Bagus nih.

Kakak pakai di cuaca yang kayak sekarang ini nih lagi panas, ini oke banget. Tapi kalaupun

Karena dia konsepnya itu water repellent. Jadi cepat kering juga. Kalaupun kena hujan-hujan ringan nggak usah langsung dikeringin.
Dia biarin aja berangin-angin, langsung up.
Pas ya udah anti UV.
Oke, jaket. Kayaknya aku ambil yang ini.
Abis itu kita cari apa lagi nih, Kak?
Oh bener banget topi ya, kita butuh banget topi sih. Oke, yuk kita ke topi.
Wah, buat baju adek di rumah.
Apa lagi ya yang belum ya?
Kerja bukan berarti melupakan ibadah.
Makasih. Bye.
Dan tentunya nggak sabar buat cepet-cepet liputan mudik di Seed.
Untuk mengabarkan arus lalu lintas perjalanan mudik dan juga perjalanan balik Lebaran Anda.